Pengaspalan lintasan sirkuit Mandalika dimulai pada tikungan 16,5 hingga tikungan 5,5.
Pada Sabtu lalu, pengaspalan sudah dimulai.
Diperkirakan pengaspalan lintasan sirkuit yang dianggap bermasalah sepanjang 1,25 km tersebut bisa tuntas dalam 5 hari.
Pada Sabtu, lintasan yang diaspal ulang dituntaskan sampai tikungan 1.
Setelah itu mulai Minggu, pengaspalan lintasan sirkuit dilakukan hingga tikungan 5,5.
Pengaspalan tersebut diawasi langsung oleh pihak Indonesia Tourism Development Company atau ITDC.
Mandalika Grand Prix Association atau MGPA, kontraktor PT Pembangunan Perumahan dan konsultan dari luar negeri.
Proses pengaspalan pertama sambungan dari tikungan 16,5 mulai diaspal.
Menuju ke tikungan 17.
Malam selesai, besok kita mulai lagi lanjutin.
Target kita 45 hari ke depan ini udah selesai sampai tikungan.
Selain lintasan sirkuit, pembangunan infrastruktur dan fasilitas penunjang MotoGP di Lombok, Nusa Tenggara Barat juga terus dikejar.
Komandan lapangan MotoGP Hadi Cahyanto yang ditugaskan Presiden Joko Widodo melakukan supervisi MotoGP Mandalika.
Mantan Panglima TNI itu menyatakan sejumlah infrastruktur seperti akses jalan, penghiasan kawasan,
Akomodasi, rencana rekayasa lalu lintas, hingga proses perbaikan sirkuit memiliki progres yang baik.
Hadi berharap sebelum MotoGP dimulai seluruh infrastruktur sudah selesai dan bisa memberikan pelayanan yang baik.
Kepada para penonton.
Dan para peserta balap yang datang.
Infrastruktur pendukung terus kami kerjakan sampai dengan hari ini.
Sedangkan untuk pembenahan-pembenahan di sirkuit juga sampai hari ini, siang hari ini.
Juga kami cek di lapangan bahwa untuk track resurfacing sudah dilaksanakan dengan baik.
insya allah tanggal delapan besok sudah selesai

Pemerintah melalui Kementerian BUMN menyatakan telah menggelontorkan investasi sebesar 3,8 triliun rupiah.
Untuk MotoGP di sirkuit internasional Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Investasi ini dikucurkan ke sejumlah sektor dalam berbagai bentuk, mulai pembangunan sirkuit dan fasilitasnya,
Bangunan penunjang sirkuit, peningkatan layanan bandara dan pelabuhan di Lombok, hingga sponsorship gelaran balap.
Tim Liputan CNN Indonesia.